Keinformasi selanjutnya, selama 8 tahun terakhir tim BMKG mengamati tutupan es di Puncak Jaya menyusut drastis dari tahun ke tahun.
Dengan perhitungan regresi melalui data model perakiraan suhu, tutupan es di Puncak Jaya diperkirakan habis pada 2025 mendatang.
Inilah indikasi bahwa perubahan iklim sudah terjadi di Indonesia.
Pertanda baik untuk tim observasi puncak es Jayawijaya muncul di hari keempat.
Pagi datang dengan langit cerah tanpa kabut.
Tim observasi kembali bersiap di Bandara Aing Buging, Tembagapura.
Agenda hari ini masih sama dengan rencana hari penerbangan sebelumnya.
Mendarat di puncak es Jayawijaya dan mengukur sisa volume dan umur es yang pernah kita klaim abadi.
Tim tinggal landas dari helipad.
Kami bergerak ke ketinggian 5.000 kaki atau sekitar 1.500 meter di atas permukaan laut.
Helikopter melaju secepatnya ke Puncak Jaya.
Sekitar 10 menit penerbangan, tim akhirnya bisa melihat puncak es Jayawijaya.
Sangat jelas terhampar di hadapan kami.
Menurut pilot kami, inilah cuaca paling cerah dalam 2 pekan terakhir.
Sayangnya, rencana pendaratan gagal.
Tidak ada pijakan aman untuk pendaratan heli di atas es.
Yang semakin susut.
Dalam kondisi cuaca secerah ini, inilah kondisi atau jarak terdekat kita melihat salju abadi.
Inilah sisa yang kita punya di salju di Puncak Jayawijaya.
Dan kita memang tidak bisa memaksakan diri untuk mendarat karena landasan untuk heli itu tidak memungkinkan.
Karena sudah mulai surutnya sisa salju yang ada di sini.
Kalau kita bisa melihat di situ ada pori-pori salju.
Pori-pori itu sudah terisi oleh air-air yang juga bisa mempercepat.
Laju melelehnya salju di Puncak Jaya ini.
Tidak hanya panas yang terjadi karena pemanasan global.
Tapi pencairan es-es yang ada di salju atau puncak Jayawijaya ini juga terjadi karena hujan, curah hujan yang tinggi.
Sehingga es bisa terjadi meleleh.
Baik dari pengaruh dari puncak atau permukaan es.
Juga dari bawah atau dasar.
Kita lihat batu-batu di sini sudah mulai terekspos.
Batu menyerap panas dan mengantarkan panas itu ke salju.
Sehingga salju juga meleleh dari bagian bawah.
Puncak di Jayawijaya ini.
Dan inilah saat saya dan Anda melihat tahun-tahun, bulan-bulan, bahkan hari-hari terakhir dari salju yang ada di puncak Jayawijaya yang tidak lagi abadi.
Heli terbang berputar beberapa kali di atas puncak es.
Saya tidak tahu harus merasa bangga atau berduka.
Bukan karena kecewa rencana mendarat di puncak es gagal.
Tapi ini adalah momen langka.
Bahkan mungkin yang terakhir bagi kami sebelum punahnya es abadi Indonesia.
Bahan bakar menipis.
Pilot heli terpaksa membawa tim kembali ke Bandara Aibugin, Tembagapura untuk mengisi bahan bakar.
Dari Tembagapura, tim melanjutkan perjalanan ke Bandara Moses Kilangin di Kota Timika.
Najib Habibi menuturkan meski tim tidak bisa mendarat, proses observasi masih bisa menggunakan indikator lain untuk menentukan.
Peluruhan es di Puncak Jaya masih terjadi.
Dari warna batuan yang ada di sekeliling salju tadi.
Sebetulnya kita bisa menganalisa.
Di mana kalau yang warnanya lebih cerah.
Itu batuan yang baru saja tersingkap.
Kalau kita lihat tadi memang secara visual perubahannya sangat besar.
Tapi memang kita belum punya data pasti ya.
Berapa penurunan untuk tahun 2016 sampai 2018 ini.
Sampai tahun 2016 sekitar 10 meter.
Kalau dibanding dengan tahun 2010.
Kemudian dari kita melakukan perhitungan regresi namanya ya.
Itu dengan data model perakiraan suhu.
Itu paling tidak ya.
Maksimal kemungkinan tahun 2025 akan habis.
Tidak lama lagi Indonesia akan kehilangan es abadi.
Meski penelitian mengenai dampak hilangnya es Puncak Jaya terhadap iklim, alam, maupun kehidupan masyarakat sekitarnya bahkan Indonesia masih minim.
Namun mengabaikan kondisi ini juga tidak bijak.
Inilah salju abadi terakhir Indonesia.
Tidak ada yang bisa mencegahnya menghilang dan punah.
Ini adalah indikasi sekaligus bukti bahwa perubahan iklim memang bisa disangkal, tapi tidak bisa dihindari.
Yogi Tujuliarto.